Pelari Indonesia lalu Muhammad Zohri berhasil meraih medali emas kategori nomor 100 meter putra.
Pada kejuaraan dunia junior yang digelar di Tampere, Finlandia.
Zohri menjadi pelari pertama yang berhasil mencapai garis finish dengan catatan waktu 10,18 detik.
Prestasi Zohri merupakan sejarah bagi dunia atletik Indonesia dan kejuaraan untuk atlet U20.
Pemuda asal Nusa Tenggara Barat ini mengungguli dua pelari asal Amerika Serikat.
Anthony Squarch Watch dan Eric Harrison yang berada di posisi kedua dan ketiga.
Zohri kini bersiap menghadapi Asian Games.
Lalu Muhammad Zohri yang masih berusia 18 tahun berhasil finish tercepat dengan catatan waktu 10,18 detik.
Dengan kemenangan ini, Lalu mencetak sejarah dengan menjadi atlet Indonesia pertama.
Yang pernah memenangkan medali pada kompetisi IAAF.
Sangat bangga sekali terhadap apa yang saya dapatkan hari ini.
Indonesia doesn't have a strong history of sprinting. That's true. But it
Has some history now. How does it feel?
That you've written in those history books?
Indonesia nggak punya sejarah sejauh ini.
Bagaimana perasaan kamu sekarang, kamu udah membuat sejarah baru?
Gimana perasaan kamu?
Sekali, soalnya saya bisa buat sejarah di sini.
Persiapan ada sih, persiapan Asian Games.